Selain Bogor, lokasi yang dijadikan simulasi vaksin adalah Puskesmas Abian Semal, Kabupaten Badung, Bali.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, bagaimana persiapan puskesmas terkait dengan simulasi vaksin?
Iya, dia memang Puskesmas Abiansemal 1 menjadi salah satu calon dilakukannya simulasi vaksinasi COVID-19 yang akan dilakukan.
Selain nanti rencananya ada juga di Bogor, Jawa Barat.
Memang persiapan sudah dilakukan, artinya hari ini ketika Dinas Kesehatan Kabupaten Badung mendapatkan kabar bahwa Puskesmas Abiansemal akan dijadikan lokasi.
Maka langsung dilakukan.
Melakukan pengarahan termasuk juga peninjauan dan melakukan semacam mana daerah-daerah ataupun lokasi-lokasi yang akan dijadikan.
Baik ketika misalnya nanti warga datang untuk melakukan vaksinasi, kemudian di mana mereka akan mendaftar.
Kemudian bagaimana proses protokol kesehatan, termasuk ruangan mana yang akan digunakan untuk nanti melakukan vaksinasi.
Termasuk menunggu selama 30 menit setelah vaksinasi.
Nah, kemudian juga dilakukan.
Pembuatan video semacam bagaimana simulasi itu akan dilakukan.
Sehingga nanti ketika tim dari verifikasi akan melakukan kunjungan pada hari Senin mendatang.
Sudah dapat diberikan gambaran kepada tim kesehatan atau Kementerian Kesehatan di Jakarta.
Bagaimana Bali mempersiapkan untuk menjadi tempat, salah satu tempat simulasi vaksinasi yang akan dilakukan.
Memang belum mendapatkan kabar kapan itu akan dilakukan.
Namun persiapan sudah dilakukan.
Dan tanpa misalnya, kenapa juga dipilih Puskesmas Abiansemal 1? Karena kalau kita lihat sangat representatif sekali.
Bahkan nanti puskesmas ini rencananya akan menjadi sebuah rumah sakit.
Di mana di bagian belakang juga akan ditambah ruang rawat inap.
Sementara yang ada sekarang adalah 10 rawat inap.
Kemudian juga mempunyai ambulan yang jumlahnya besar, artinya banyak.
Ketika misalnya ada sesuatu nanti ketika dilakukan vaksinasi.
Akan segera dapat dilakukan kerujukan rumah sakit.
Yang terdekat juga di Kabupaten Badung ini.
Nah, untuk mengetahui seperti apa persiapan yang sudah dilakukan.
Saya sudah bersama Dr. Nyoman Gunarta, Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Badung.
Pak, seperti apa persiapan nanti ketika misalnya simulasi akan dilakukan di puskesmas ini, Pak?
Jadi teman-teman media sudah sempat lihat tadi persiapan kami untuk bisa memenuhi apa yang diharapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Dalam pemenuhan standar.
Pemberian vaksinasi COVID-19.
Jadi bagaimana kelengkapan sarana prasarananya, kelengkapan SDM-nya, kelengkapan alat kesehatannya.
Dan yang penting kami harus siap dengan alur SOP daripada jika pasien-pasien yang membutuhkan vaksinasi COVID-19 itu datang ke puskesmas.
Jadi bisa dilihat tadi bagaimana kita mencoba mensimulasikan pada saat pasien baru datang.
Diminta untuk melakukan cuci tangan.
Kemudian setelah itu dilakukan pemeriksaan suhu tubuh.
Kemudian pasien dipersilakan masuk untuk mendaftar dan nanti akan ada tempat untuk dilakukan anamnese.
Terkait dengan kondisi pasien sehingga nanti bisa dipilih pasien ini adalah pasien dengan komorbid atau tidak.
Kemudian dilakukan pemeriksaan fisik dan setelah lolos itu semua, pasien baru diberikan vaksinasi.
Setelah dilakukan vaksinasi, kita sudah sediakan lagi satu tempat untuk dilakukan.

Dan juga kita harus sediakan sesuai standar SOP dari Kementerian Kesehatan, harus ada ambulan yang siaga.
Jikalau nanti ada kejadian ikutan pasca imunisasi.
Itu yang kita sekarang persiapkan sehingga nanti kita harapkan sesuai dengan pemberitahuan dari Kementerian Kesehatan.
Senin akan ada visitasi.
Sehingga kami berharap Badung saat ini sebagai calon tempat dilaksanakannya sosialisasi.
Vaksin COVID-19, sosialisasi simulasi vaksinasi COVID-19 akan tetap akhirnya memang terpilih sebagai tempat daripada simulasi tersebut.
Pak, pertanyaan kedua, kalau misalnya nanti vaksin akan memang diberikan kepada warga pada saatnya nanti.
Kemudian pola apakah akan dilakukan hanya di puskesmas atau seperti apa, Pak, untuk di Kabupaten Badung?
Karena kita tahu bahwa pemberian vaksin justru di awal akan diberikan.
Masih di tengah pandemi, seperti apa nanti real pelaksanaannya seperti apa, Pak?
Tentu kita melihat situasi di masing-masing desa dan di masing-masing daripada kemampuan puskesmas tersebut.
Kami sudah menskenariokan pada beberapa puskesmas yang tidak memungkinkan protap oleh Kementerian Kesehatan ini berjalan dengan baik.
Kami akan bekerjasama dengan masing-masing desa.
Di mana di setiap desa di Bali itu punya suatu wantilan yang cukup besar.
Itu yang kita akan setting nanti untuk memenuhi.
Standar daripada protap pada Kementerian Kesehatan.
Sehingga protokol kesehatan tetap berjalan.
Masyarakat tidak terlalu banyak termobilisasi.
Tapi kamilah petugas kesehatan yang akan datang ke masing-masing desa untuk melakukan vaksinasi COVID-19.
Oke, terima kasih, Pak.
Ya, dia kalau kita lihat memang saat ini tengah dilakukan, artinya masih uji coba vaksin yang akan digunakan untuk pencegahan COVID-19.
Namun memang diperkirakan sekitar bulan Desember ataupun bulan Januari nanti.
Baru akan bisa dilakukan secara massal.
Namun persiapan-persiapan untuk melakukan bagaimana protokol kesehatan di tengah pandemi untuk melakukan vaksinasi juga sudah dipersiapkan termasuk di Pulau Bali ini.
Dea. Baik, itu tadi laporan Nyoman Wiryadinata soal bagaimana persiapan menjelang simulasi vaksinasi di Kabupaten Badung, Bali.